Kasus dugaan korupsi yang mendera proyek properti Meikarta menimbulkan kecemasan konsumen maupun perbankan pemberi kredit.
Mereka masih menunggu kejelasan dan kelanjutan mega proyek properti milik Grup Lippo tersebut.
Kasus dugaan korupsi proyek properti Meikarta tentu mencemaskan konsumen.
Pengembang menerapkan pre-project selling, yakni menawarkan dan menjual propertinya, padahal fisik bangunan belum tersedia.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia menyoroti proyek ini janggal karena proyek ditawarkan bermodalkan izin lokasi.
Meikarta belum memiliki izin mendirikan bangunan dan AMDAL.
Kecurigaan terbesar datang dari perizinan yang tidak keluar dari pemerintah pusat, tetapi hanya di tingkat kabupaten.
Bagi konsumen yang sudah terlanjur membayar atau mencicil, sebaiknya menunggu kejelasan dari manajemen Meikarta dan jaminan kelanjutan proyek.
Oleh karena itu, ini saya kira harus ada jaminan dari manajemen Meikarta bahwa pertama perizinan itu
Tidak ada yang dilanggar.
Karena dengan adanya kasus OTT ini, konsumen tentu sangat risau apakah nanti proyeknya berlanjut atau tidak.
YLKI mendapat 11 pengaduan terkait proyek Meikarta.
Sebagian besar mempersoalkan pengembalian uang atau refund jika batal mengambil unit.
Hal tersebut dialami Ruli, salah satu konsumen Meikarta.
Itu sangat besar sekali.
Dan saya bilang ini tidak sebagai bentuk biaya administrasi, tapi bentuk perampokan kepada customer.
Bank Negara Indonesia (BNI) akan menghentikan sementara penyaluran kredit proyek properti Meikarta bagi debitur baru.
BNI juga akan meninjau ulang kredit yang sudah berjalan.
Menunggu status hukum kasus proyek tersebut.
Untuk yang nasabah baru ya tentu kita tidak bisa proses dulu lah sampai proses hukumnya selesai gitu.
Selain BNI, ada 12 bank yang menjalin kerjasama fasilitas KPA Meikarta.
Di antaranya Bank Mandiri, BRI, BTN, Bank Danamon, dan CIMB Niaga.